Selanjutnya kita masih jalan-jalan, ingin berwisata di daerah sejuk di kawasan Gunung Merbabu dan Gunung Merapi.
Desa Samiran, Dukuh Jarakan di kawasan Selo Boyolali, Jawa Tengah mungkin bisa jadi pilihan nih.
Ya, salah satu keunikan dari kampung ini adalah hampir seluruh warganya menyediakan rumahnya sebagai penginapan.
Hingga kampung ini dikenal sebagai kampung homestay.
Menyadari potensi wisata yang mereka miliki, sejak awal 2017 lalu warga kampung dengan bantuan yayasan dan Koperasi Damandiri.
Menyulap kampung yang lokasinya diapit oleh Gunung Merbabu dan Gunung Merapi ini menjadi kampung homestay.
Salah satu warga yang sejak awal menyediakan rumahnya untuk para wisatawan adalah Nardi atau yang biasa dipanggil Pak Denardi.
Posisi Dukuh Jarakan sebagai salah satu jalur masuk pendakian ke Gunung Merbabu.
Membuat rumah Pak Denardi menjadi tempat favorit.
Untuk dijadikan markas atau titik kumpul bagi para pelancong yang ingin mendaki ke puncak Gunung Merbabu.
Fasilitas mungkin. Dua, Pak Denardinya juga ramah.
Berbeda dengan homestay lainnya, khusus untuk para pendaki yang ingin bermalam di rumahnya, Pak Denardi tidak menarik bayaran.
Pemasukan baginya didapat dari menyediakan transportasi dan penyewaan peralatan mendaki.
Pengaruh positifnya itu sekarang orang sini itu asalkan rumahnya bersih, ramah.
Menghargai orang datang itu pasti laris, pasti banyak yang minat.
Kamar yang bersih, pemanas air di kamar mandi, hingga dispenser air lengkap dengan teh dan kopi adalah fasilitas yang tersedia di tiap rumah.
Keramahan dari pemilik rumah dan warga sekitar juga menjadi nilai plus tersendiri.
Dari awalnya hanya berjumlah 10, kini di kampung ini sudah berdiri 23 homestay yang rata-rata memiliki dua kamar yang bisa disewa.
Rumah warga yang awalnya kurang layak.
Inovasi untuk bisa menarik wisatawan.
Dan untuk semakin menarik perhatian wisatawan,
Di kampung homestay ini juga terdapat warung yang selain menyediakan makanan dan souvenir.
Juga bisa dimanfaatkan untuk menggelar acara tertentu.
Tak jauh lokasinya dari warung, wisatawan bisa sedikit bergeser ke Taman Merapi.
Di lokasi ini, pengunjung bisa memanjakan mata dengan pemandangan indah Gunung Merapi dan Gunung Merbabu.
Setelah menginap di homestay milik warga dengan fasilitas.
Yang cukup lengkap dan harga yang relatif cukup murah.
Daya tarik lain di tempat ini adalah keberadaan Taman Merapi.
Cukup dengan membayar Rp5.000.
Para pengunjung bisa menikmati keindahan taman ini.
Sekaligus mendapatkan spot-spot foto yang menarik.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Boyolali.